Rasa prihatin diungkapkan Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Pasca insiden kecelakaan bus Transjakarta.
Yang mengakibatkan dua orang meninggal dunia.
Serta sejumlah penumpang lainnya mengalami luka.
Riza menyebut seluruh korban luka telah ditangani dengan baik oleh Pemprov DKI Jakarta.
Mencegah peristiwa tersebut terulang,
Riza menyebut pihaknya akan segera melakukan evaluasi.
Terkait jam operasional bus Transjakarta.
Riza pun tak menampik jika profesi sebagai sopir bus Transjakarta terbilang cukup berat.
Lantaran harus berjalan lurus di antara pembatas jalan.
Yang membuat sopir menjadi jenuh dan cepat menyebabkan timbulnya rasa kantuk.
Sehingga berpotensi terjadinya kecelakaan.
Pemprov DKI Jakarta akan mencarikan solusi terbaik.
Agar insiden kecelakaan yang merenggut korban jiwa tak lagi terulang.
Nanti kita akan carikan solusi yang terbaik ya.
Ada indikasi kendaraan yang dibawa itu rusak.
Pak, atau bermasalah nggak, Pak, sejauh ini? Sejauh ini tidak ada masalah kendaraannya. Jadi layak ya, Pak, untuk kendaraan itu sebenarnya? Kalau kendaraan kan dievaluasi rutin ya, diperbaiki. Terima kasih ya.
Sementara itu, pengendara yang menabrak telah ditetapkan sebagai tersangka oleh pihak kepolisian.
Selain itu, hasil tes darah sopir bus Transjakarta berinisial J.
Yang meninggal dunia akibat insiden kecelakaan dua bus Transjakarta di MT Haryono.
Dipastikan bebas narkoba.
Telah ditemukan fakta baru di mana tidak ditemukan upaya pengereman.
Oleh bus yang menabrak bus di depannya.
Tim Polda Metro Jaya dan Korlantas Polri juga telah melakukan analisis dan rekonstruksi.
Dalam metode ini, polisi turut menggunakan alat canggih berupa alat 3D scanner.
Yang dapat membuat grafik video kecelakaan.
Selain itu, saksi ahli berupa teknisi dan pihak Dishub.
Juga diperiksa untuk mengetahui kelaikan kendaraan tersebut.
Traffic Accident Analysis atau tim.
PAH dari Korlantas Mabes Polri yang hari ini.
atau tim taa dari korlantas jawa baru
Konstruksi dengan menggunakan metode.
Di laser scanner.
Jadi kita membuat visual video kejadian dengan menggunakan alat dari Korlantas.
Kecelakaan antara dua bus Transjakarta terjadi di ruas
Jalan MT Haryono pada Senin pagi sekitar pukul
8.40 menit. Kecelakaan tersebut merenggut 3 korban jiwa dan 30 luka-luka.
Para korban dilarikan ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati dan RSUD Budi Asih, Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.